Saat ini peran dan partisipasi perempuan semakin krusial bagi pembangunan bangsa dan negara.
Yakni sebagai penggerak roda ekonomi, sosial, politik, hingga budaya.
Nah, perempuan Indonesia terus didorong untuk berkarya dan produktif.
Mengoptimalkan pesatnya perkembangan khususnya digitalisasi hingga memimpin perubahan.
Nah, para perempuan Indonesia seolah menelusuri jejak pahlawan nasional Raden Ajeng Kartini.
Sebagai pelopor gerakan emansipasi perempuan.
Perjuangan Raden Ajeng Kartini memberikan kesempatan kepada perempuan Indonesia.
Untuk dapat berperan aktif dalam setiap sendi kehidupan, termasuk di era pandemi.
Lalu seperti apa sepak terjang para Kartini?
Masa kini? Insight akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar.
Perempuan adalah pembawa peradaban.
Itulah ujaran sang pejuang emansipasi, Raden Ajeng Kartini.
Perempuan bernama lengkap Raden Ajeng Kartini Joyo Adiningrat.
Lahir di Jepara, Jawa Tengah pada 21 April.
Ia lahir di tengah keluarga bangsawan Jawa.
Yang membuatnya berhak mengemban pendidikan pada saat itu.
Pemikiran Kartini mengenai emansipasi wanita pun mulai berkembang.
Karena teman-teman korespondensinya di Belanda.
Ia mulai tertarik dengan pola pikir perempuan Eropa.
Yang ia ketahui lewat surat kabar, majalah, serta buku-buku yang ia baca.
Melalui berbagai buah pemikiran, tulisan, serta jalan hidup yang menginspirasi.
Kartini meninggalkan makna tersendiri bagi perempuan Indonesia.
Kini telah lahir banyak sosok perempuan Indonesia.
Dengan semangat dan perjuangan serupa layaknya Kartini masa kini pada bidangnya masing-masing.
Bermimpilah selama engkau dapat bermimpi.
Bila tiada bermimpi, apakah jadinya hidup?
Kehidupan yang sebenarnya kejam.
Habis gelap, terbitlah terang.
Perjuangan Indonesia melawan pandemi COVID-19 tak terlepas dari turun tangan para perempuan hebat.
Mereka yang berkecimpung langsung dalam penanganan persiapan vaksin.
Hingga menyuarakan suara masyarakatlah yang menuntun langkah Indonesia pada tahap demi tahap pemulihan.
Nah, untuk memahami lebih dalam perjuangan sosok Kartini yang mencerahkan informasi pada masa pandemi COVID-19 ini sudah hadir.
Bersama saya Siti Nadia Tarmizi selaku Sekretaris Direktur.

Bu Nadia sudah tidak asing lagi.
Ia adalah sosok yang selalu muncul untuk memberikan edukasi dan sosialisasi kepada masyarakat tentang pandemi COVID-19.
Dan sebelumnya Bu Siti Nadia ini bertugas sebagai juru bicara vaksinasi COVID-19.
Apa kabar Bu Nadia?
Suasana sekarang udah lebih baik ya.
Sudah lebih baik, tapi ya protokol kesehatan masih terus kita jaga.
Tentu saja kita sudah booster juga di sini.
Bu Nadia tentu saja sudah lengkap ya.
Tentunya pada waktu awal ya.
Dan memang kalau kita lihat ya sudah laju penularan daripada COVID terus turun.
Moga-moga kita bisa segera tuh mencapai situasi endemi ya.
Kita bisa kembali merangkul the new normal ya.
Tapi tentu saja kita harus jaga jaga karena namanya pandemi.
Ya, karena namanya virus kita tidak tahu kira-kira seperti apa mutasinya.
Nah, Bu Nadia, ini sebenarnya wajah Bu Nadia kan bagi kita wartawan sudah tidak asing lagi.
Pada khususnya ketika zaman pandemi itu ada saat puncak-puncaknya kita selalu mencari Nadia untuk memberikan kita informasi edukasi.
Kita lihat sosok Bu Nadia ini sosok pencerah yang sangat dibutuhkan ketika masyarakat seluruh Indonesia membutuhkan.
Mungkin bisa share sedikit Bu Nadia, kira-kira bagaimana?
Di balik penanganan dan memberikan informasi edukasi khususnya pada masyarakat.
Apalagi pada awal awal di mana banyak sekali miskomunikasi, disinformasi dan lain sebagainya.
Apa kira kira tugas pokok dan hari harinya itu seperti apa, Nadia?
Iya, jadi Mbak Desi, tentunya kita tahu ya salah satu kunci dari kita melakukan penanganan pandemi adalah bagaimana kita mengkomunikasikan terkait langkah.
Langkah yang diambil pemerintah kepada masyarakat ya.
Karena memang kita tahu pandemi itu kan membuat suasana takut, suasana cemas ya.
Oleh karena itu kita harus mampu bisa menjelaskan kepada masyarakat supaya masyarakat memahami bahwa tindakan-tindakan ini memang diperlukan untuk kita bisa mengatasi situasi yang.
Ya, kalau saya bilang sedikit situasi peperangan ya, karena pandemi itu kan menghentikan semua kegiatan kita.
Dan itu juga perlu untuk kita lakukan.
Bagaimana yang kita sebut sebagai komunikasi resiko ini dapat tersalurkan kepada masyarakat dan masyarakat memahami dan berperan aktif akhirnya berkolaborasi dengan kita untuk bersama-sama menangani pandemi ini.
Ya, komunikasi dan edukasi sangat penting, apalagi ini sesuatu yang masih baru, apalagi banyak sekali di antara kita juga yang memberikan informasi kurang paham dan yang memerlukan tentu saja bantuan dari pakar.
Dan ini situasi yang berubah setiap saatnya.
Nah, apa kira-kira yang harus disiapkan sebagai
Orang yang memang ditugaskan untuk memberikan informasi, edukasi, mengkomunikasikan ini.
Riset apa yang dilakukan dan kemudian kira kira bahan bahan yang perlu disiapkan dan juga jurus jurus untuk memberikan pencerahan ini kepada masyarakat.
Iya, jadi tentunya saya tidak bekerja sendiri.
Artinya apa yang kemudian menjadi kebijakan khususnya Kementerian Kesehatan, apa yang menjadi kebijakannya Pak BGS ya.
Ini yang harus kemudian kita.
Bisa sampaikan kepada masyarakat supaya masyarakat juga memahami dan building trust juga.
Bahwa betul sekali yang Mbak Desi sampaikan.
Ini penyakitnya baru.
Kemudian kita kadang-kadang harus merubah kebijakan ataupun apa yang sudah kita putuskan untuk kemudian responnya menjadi lebih baik.
Nah, yang lain adalah berita.
Karena ini satu yang baru, berita yang beredar kan juga macam-macam.
Banyak lagi, apalagi sekarang ada medsos ya yang memberitahu.
memeritakan hoaks dan lain sebagainya
Nah, jadi oleh karena itu tentunya setiap ada sesuatu yang diputuskan, yang diambil sebagai tindakan, inilah yang kita komunikasikan.
Nah, tentunya mengemas tadi yang Mbak Desi sampaikan.
Analisa analisa para ahli, data data ahli, kemudian bahasa bahasa mungkin medis, bahasa bahasa ilmiah.
Itu bagaimana diterjemahkan untuk dikomunikasikan kepada masyarakat, diedukasikan kepada masyarakat.
Supaya masyarakat tuh dengan mudah menerima dan kemudian juga memahaminya.
Iya, dan apalagi kan level masyarakat kita kan sangat berbeda.
Dan dari daerah ke daerah dan juga mungkin ada pemahaman atau ada yang percaya, tidak percaya dan lain sebagainya.
Jadi tools yang digunakan, apalagi sekarang kan dengan teknologi yang semakin lama semakin kita gunakan.
Apa apa saja yang digunakan dan juga melihat cara cara komunikasi yang berbeda.
tentu saja dengan media mainstream seperti media sosial
tentu saja dengan media sosial
tentu saja dengan media sosial
Di kita televisi, radio, dan koran, tapi juga untuk medsos dan platform-platform online lainnya kan perlu ada strategi tertentu.
Jadi kalau memang ada satu keputusan atau kebijakan, tentunya melalui media mainstream kita sampaikan.
Tetapi kemudian ini diiringi juga dengan berbagai media sosial lainnya ya.
Ada Facebook, Instagram, kemudian juga TikTok kita gunakan.

Kalau kita lihat Instagram Live pun bisa kita lakukan.
Ya seperti itu.
Sangat efektif.
Tentang edukasi ya dan langsung ya pada waktu kita melakukan Instagram itu kan kita langsung berhadapan dengan audiens secara langsung ya.
Nah, kemudian tentunya infografis infografis yang melalui Twitter ataupun juga melalui Instagram tadi itu tetap kita lakukan.
Nah, ini kan apalagi pada bulan bulan puncaknya, khususnya ketika Delta pada bulan.
Juni Juli tahun lalu dan juga ketika Omikron bulan Februari, Maret tahun ini, Bu Nadia.
Bentuk hari Bu Nadia ini seperti apa?
Karena kan harus mendapatkan terus menerus ya informasi dari Menteri Kesehatan itu sendiri.
Tapi juga ada informasi informasi yang harus disampaikan, pertanyaan dari wartawan dan juga dari masyarakat.
Bagaimana kira-kira hari-hari yang tersibuk itu seperti apa?
Iya, rasanya sejak mengemban tugas sebagai juru bicara.
Waktu kerja menjadi 24 jam, 7 hari dalam seminggu ya.
Jadi HP terus ada di.
Harus berada di sebelah kita terus.
Karena kalau telat sedikit biasanya teman-teman jurnalis tuh miss call gitu ya, seperti itu. Dan.
Jadi itu memang artinya media komunikasi yang harus saya jalani ya.
Jadi pertama tadi pertanyaan itu sangat banyak dan kadang-kadang tidak satu topiknya pada yang bersamaan.
Sehingga tentunya kadang-kadang.
Contohnya seperti apa dan bagaimana pertanyaan itu datang?
Apakah lebih banyak lewat misalnya platform media sosial seperti WA atau lewat mana yang paling sering harus ditangani?
Umumnya diskusinya itu adalah melalui WA ya, karena biasanya media online itu banyak sekali.
Kemudian kalau terkait seperti wawancara langsung atau live langsung itu juga.
Harus siap kapan saja.
Dan kadang-kadang topiknya bermacam-macam begitu ya.
Jadi artinya pada saat tadi saya sampaikan topik itu menjadi sesuatu yang di highlight ya.
Biasanya ini terjadi kalau setelah ratas kan kita tahu bahwa Pak Presiden sendiri kan melakukan secara langsung ya memimpin upaya pengendalian pandemi.
Dan ini selalu dilakukan setiap Senin atau Minggu.
Sehingga pada setelah ratas kabinet Pak Menteri.
Akan melakukan preskon ya.
Nah, biasanya detailnya kemudian ditanyakan kepada media, kepada kami ya.
Atau kemudian misalnya ada rilis sesuatu, misalnya layanan telemedicine.
Atau kemudian kita menemukan jenis varian baru waktu Omikron datang pertama kali ya.
Nah, jadi itu yang kemudian sering kali menjadi pertanyaan.
Dan tentunya tadi dalam menjawab pertanyaan tadi, waktu itu tidak ada waktu jam kerjanya.

Begitu buka mata sudah ada pesan di dalam.
Apalagi biasanya minta ditelepon atau siap live on camera pada saat itu juga, Bu Nadia.
Ini 24 jam itu betul-betul menyita ya energi.
Tapi yang menyiapkan misalnya key messages atau pesan pesan highlight yang harus di highlight itu siapa?
Ada yang membantu atau Nadia sendiri yang juga harus membuat poin-poinnya?
Kira kira mana yang bagian yang paling penting untuk disampaikan saat ini?
Biasanya sih karena saya selalu mengikuti ya apa yang menjadi pertemuan misalnya pembahasan para ahli ataupun pada rapat-rapat rutin.
Sehingga menjawab, merespon itu saya bisa langsung jawab sendiri ya.
Kecuali memang ada suatu yang harus didalami lebih lanjut ya.
Misalnya ada suatu research itu biasanya disiapkan oleh back team ya seperti itu.
Untuk kemudian mencari informasi informasi.
Misalnya kita menemukan varian Omikron.
omikron itu di negara mana
Nah, itu mungkin harus ada research.
Tapi pernah tidak memberikan informasi atau penjelasan terus kemudian bukan itu Bu Nadia maksudnya atau agak salah dan mungkin kurang sesuai.
Pernah nggak itu?
Atau selama ini cukup dipercayalah untuk menganalisa dan juga memberikan informasi yang tepat?
Selama ini sih komunikasi cukup baik ya.
Saya belum pernah mengalami hal seperti itu ya, Mbak Desi ya.
Artinya kalaupun misalnya kurang pas.
Biasanya teman jurnalis akan mengatakan ada informasi yang lain seperti ini atau tidak.
Iya, Bu Nadia ini luar biasa.
Ini menarik ya pencerahannya.
Kita masih ada satu segmen lagi.
Jadi jangan ke mana-mana dulu.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kami akan segera kembali.
Kita masih mengenai Kartini masa now.
Sang pencerah zaman sekarang.
Dan Bu Nadia Tarmizi adalah Sekretaris Direktorat Jenderal Kesehatan Masyarakat dari Kementerian Kesehatan.
Dan kita mengapresiasi peran sebagai apa yang dimainkan selama ini oleh seorang Bu Nadia.
Apalagi kita di media ya.
Itu biasanya Bu Nadia yang paling dipanggil untuk memberikan pencerahan, informasi, dan juga mengkomunikasikan hal yang sangat-sangat penting bagi publik.
Nah, pekerjaan 24 jam tentu saja.
Sempat tidur tapi?
Life balance atau semuanya yang memang pada saat itu, apalagi pada hari-hari gentingnya itu kerja kerja pandemi itu ya, Mbak Desi ya.
Ya sebenarnya bukan 24 jam itu artinya saya sama sekali tidak istirahat ya.
Tapi artinya begitu saya buka mata, pesan biasanya di telepon saya itu sudah cukup banyak ya.
Bahkan sampai jam 9 malam pun kadang-kadang itu masih menjawab pesan.
Dan kadang-kadang masih ada wawancara lewat telepon untuk radio.
untuk radio itu sampai jam sembilan malam
Jadi artinya kalau kita lihat menyampaikan pesan sebagai jurubicara itu tidak ada jamnya sebenarnya.
Jadi tidak ada, nggak ada office hour-nya gitu, Mbak Desi ya.
Jadi artinya selalu siap, jago juga harus selalu update ya.
Dan juga harus bisa merespon.
Karena menurut saya pertanyaan dari teman-teman itu terutama media-media cetak, media-media online ya.
itu juga harus dijawab
Itu juga harus dijawab dalam setidaknya dalam beberapa jam.
Karena kalau baru dijawab besok mungkin sudah nggak up to date lagi informasinya.
Iya, nah tapi Bu Nadia kan kita pahami, apalagi ketika masa pandemi ini sering banyak lockdown ya.
Work from home, anak-anak juga belajar dari rumah.
Nah, biasanya beban yang selama ini mungkin dibagi antara kerja di kantor, kerja di rumah, anak-anak sekolah itu semua tiba-tiba dipusatkan di rumah.
Dan memang terus terang biasanya peran.
Sosok perempuan khususnya ibu ini lebih berat lagi.
Nah, ini bagaimana Bu Nadia sendiri sebagai seorang yang memang karirnya itu begitu sangat penting, kontribusinya sangat penting.
Tapi juga harus menjaga supaya dari segi keluarga juga tetap dijaga.
Apalagi kan harus belajar anak-anak juga.
Mendampingi dan juga semuanya itu masih harus diperhatikan.
Ini bagaimana Bu Nadia?
Jadi betul sekali ya Mbak Desi bahwa perempuan di masa pandemi saya melihatnya justru bertambah bebannya ya.
Terutama mungkin perempuan yang selama ini juga berkarir ya.
Tapi bukan hanya perempuan berkarir saja, tapi seorang ibu rumah tangga pun yang tadinya dia tidak mengawasi anaknya untuk belajar.
sekarang harus jadi guru juga
Sekarang menjadi guru di rumah.
Dan bukan hanya itu.
Dia harus bisa menciptakan bagaimana anak-anak yang pada waktu itu.
Harus melakukan PJJ di rumah itu tetap bertahan di rumah.
Jadi dia harus kreatif.
Membuat suasana rumah anak-anak senang, betah di rumah.
Itu juga suatu hal yang menurut saya juga luar biasa di masa pandemi peranan perempuan.
Saya juga mengalami hal tersebut ya.
Tentunya selain pekerjaan yang bertambah, tadi waktu yang lebih banyak dilakukan untuk sekarang bekerja.
Kalau kita bilang WFH itu justru pekerjaan jam kerjanya jadi lebih panjang dibandingkan WFO ya, Mbak Desi.
Ya. Jadi Karena tidak ada jam kerjanya ya. Tadi.
24 jam itu adalah jam kerja.
Jadi kalau kita WFO mungkin kita ada jam istirahat jam 12, jam 1.
Kalau WFH mungkin nggak ada jam istirahat.
Nah, inilah tantangannya dan saya lihat mungkin dengan adanya pandemi ini juga pelajaran bagi kita semua untuk mengubah atau paling tidak banyak yang kita perlu pelajari.
Bagaimana melakukan sesuatu lebih baik, lebih efisien.
Tapi juga membagi tugas antara perempuan dan laki.
Karena ini memang semua adalah tugas kita semua kan.
Bu Nadia sendiri ini mungkin apa kira-kira tips atau bagaimana supaya balance ini terus dijaga dan juga dalam waktu yang sama ya.
Menggunakan semua kapasitas dan potensi yang ada selama ini dimiliki.
Jadi memang membagi waktu secara efektif efisien itu kuncinya betul bagaimana kita memastikan.
Terutama misalnya saya masih punya anak yang kemarin itu masih SD.
Jadi cukup kaget dia karena harus sekolah dari rumah.
Yang tadinya kita sama sekali tidak boleh mengakses dia pada komputer tiap hari.
Sekarang dia harus setiap hari menghadapi komputer kan.
Jadi itu perubahan buat dia.
Jadi bagaimana saya berusaha ya.
Memang pada waktu-waktu tertentu saya kembali nih mencek PR sudah selesai belum?
Ada yang nggak ngerti belum?
Itu masih saya lakukan.
Sambil tetap saya bisa menjawab pesan-pesan dari teman-teman media. Ya.
Jadi anak saya mungkin mengerjakan, saya sempat menjawab seperti itu. Jadi seperti itu.
Jadi efek, saya setuju sekali yang Mbak Desi sampaikan.
Bagaimana kita secara efektif efisien membagi waktu.
Ini pandemi ini luar biasa.
Mengajarkan kita untuk bagaimana memanfaatkan dan mengoptimalkan waktu dengan berbagai tambahan-tambahan pekerjaan tadi.
Iya, dan tidak ada lagi sekat-sekat bahwa ini tugas laki atau tugas perempuan.
Apalagi karena semua itu bisa dilakukan dan dibantu oleh teknologi.
Latar belakang Bu Nadia sendiri itu seperti apa?
Karena Bu Nadia ini adalah role model bagi, menurut saya ya, khususnya bagi anak-anak perempuan di sana.
Yang ingin berambisi untuk mengikuti.
Jejak langkah yang menjadi seorang yang begitu inspirational ya.
Kira kira apa dan bagaimana kira kira latar belakangnya?
Ya, saya sebenarnya ya, saya sebenarnya lulusan dari Fakultas Kedokteran ya. Dari kesehatan tentu saja
Jadi saya dokter, kemudian saya melanjutkan S2 di bidang kesehatan masyarakat.
Karena memang karir saya dari awal adalah lebih bekerja pada public health ya.
Kemudian itu yang kemudian.
Saya mencintai pekerjaan bagaimana kita menangani masalah-masalah kesehatan masyarakat.
Artinya penyakit-penyakit yang masih menjadi permasalahan di masyarakat.
Atau misalnya angka kematian ibu ataupun stunting.
Apalagi di Indonesia ini kan masih banyak penyakit yang berkaitan dengan tropis ya.
Seperti ya TBC, malaria, dan penyakit menular lainnya.
Jadi latar belakangnya seperti itu.
Justru kalau belajar mengkomunikasikan itu menjadi kunci penting juga ya.
Kalau kita ingat ingin mungkin menyemangati.
Karena bulan April ini adalah kita tahu kita punya tokoh yang sangat inspirasional ya.
Di mana Kartini itu sudah tahu bahwa dia akan menghadapi tantangan.
Tapi dia tidak kemudian menyerah.
Dia hadapi tantangan dan dia cari solusi.
Dan menurut saya kita juga bisa mengikuti hal tersebut.
Di masa saat ini kembali belajar, belajar, belajar menjadi penting.
Apalagi di zaman pandemi seperti ini ya, Mbak Desi ya.
Bahwa teknologi informasi yang tadinya mungkin sebagian perempuan cuma bisa Facebook, cuma bisa Twitter.
Tapi ternyata sekarang sangat terbuka kemudahan kemudahan yang kita dapatkan dengan teknologi informasi.
Kita mau cari informasi apa pun, kita mau searching apa pun, cukup dengan menggunakan teknologi informasi.
Jadi artinya seorang perempuan itu jangan pernah berhenti belajar.
Dan pandemi walaupun di sisi lain menimbulkan masalah, tapi di sisi lain kita petik ya hal-hal positif.
Iya, jangan berhenti belajar dan gunakan teknologi untuk memajukan diri.
Untuk bisa lebih berperan dan berkontribusi kepada kebaikan masyarakat secara keseluruhan.
Sebelum kita selesai, Bu Nadia, kira-kira tantangan terbesar ya menjadi juru bicara ini seperti apa?
Dan kira-kira skill apa yang mau tidak mau sebagai yang latar belakang kedokteran ya dengan public health ini menjadi seorang jurubicara.
Kan agak beda skill nih. Kira-kira apa yang harus dilakukan untuk bisa belajar lebih baik lagi melakukan tugasnya?
Iya, memang public speaking ya, bagaimana kemudian kita betul-betul bisa menyampaikan kepada masyarakat tadi ya.
Dan kadang-kadang waktu yang
Diberikan untuk kita menyampaikan itu kan juga tidak bisa lama ya.
Jadi artinya bagaimana secara singkat pesan itu tersampaikan dan dimengerti oleh masyarakat.
dengan bahasa yang tentu saja mudah dimengerti
Bahasa yang dimengerti oleh masyarakat juga.
Jadi itu yang menurut saya menjadi kunci utama ya.
Yang kedua adalah kita melihat kadang-kadang juga media ada yang pro, ada yang kontra ya seperti biasa.
Tapi kita
Terus menyampaikan sesuatu yang memang menjadi secara jujur ya.
Apa yang menjadi landasan mengapa kebijakan kebijakan atau keputusan keputusan itu diambil.
Sehingga kemudian akan memberikan pemahaman.
Karena kadang-kadang tidak semua teman-teman media juga paham.
Apalagi dengan kondisi pandemi ya, Mbak Desi.
Jadi kesabaran juga kemudian memahami bagaimana kita dari sisi.
Angle seperti apa itu yang menurut saya juga suatu ya pengalaman ya.
Kita saling belajar dan pada saat ini tentu saja kita sangat berterima kasih kepada seorang Bu Nadia yang telah sangat membantu mencerahkan kita.
Apalagi ini sesuatu yang informasi yang sangat dibutuhkan dan awal awalnya apalagi agak sulit untuk kita pahami.
Tapi thanks to Bu Nadia, ternyata kita yang mudah-mudahan bisa melewati pandemi ini dengan selamat.
Optimis ya kita sudah lewat ya.
Insya Allah, yakin.
Bu Nadia, terima kasih banyak atas waktunya.
Sehat selalu.
Tentu saja ya, tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kami akan kembali bersama sosok Kartini masa kini lainnya.
Siapa dia? Tunggu sesaat.
Lagi.
Peneliti perempuan menjadi bagian dari modal sumber daya manusia unggul yang penting dalam membangun kemajuan suatu bangsa.
Hasil riset dan inovasi para peneliti perempuan juga akan menjadi jawaban atau solusi dari berbagai permasalahan bangsa.
seperti misalnya perubahan iklim energi bersih keberlangan dandruff dan pengalaman
Keberlanjutan lingkungan dan teknologi tepat guna.
Untuk membahas kiprah perempuan di dunia sains, teknologi, engineering, dan math.
Atau dikenal sebagai STEM, sudah hadir bersama saya di studio.
Sosok Kartini masa kini lainnya, Profesor Enia Listiani Dewi.
Selaku peneliti bidang teknologi proses elektrokimia dari Badan Riset dan Inovasi Nasional.
Senang sekali bertemu dengan, aduh, saya penggemar ini kalau kita bicara mengenai science, technology.
Sesuatu yang sifatnya high tech karena menurut saya ini semakin banyak harusnya ada di Indonesia ya.
Inovasi dan juga riset riset, dan apalagi kalau dibidani oleh perempuan.
Kita inginkan itu makin besar ya peran perempuan karena sekarang angkanya sangat menurun.
Kenapa ya ini? Padahal ini kan sesuatu yang tidak ada, kalau kita lihat tidak ada aspek gendernya kan.
Ini adalah otak ya, otak untuk berkreasi, berinovasi. Tapi Bu Eni sendiri melihat kenapa bagian sisi ini apakah kurang menarik?
Atau dianggap terlalu susah atau bukan ranah dari.
Ya, itu paradoks kan, paradoks yang ada gitu.
Sementara kalau kita melihat angka yang ada di Indonesia ini, lulusan sarjana kita 55% perempuan.
Tapi setelah bekerja turun jadi 30%, 30 persenan.
Apalagi yang masuk ke STEM, 18% saja kurang.
Di BRIN sendiri sekarang periset perempuan katakanlah ada 35%.
Tetapi dari situ pun STEM mungkin ya sekitar 20-an ya, karena kebanyakan kan mungkin sosial gitu.
Nah, ini yang.
Tapi menurut Mbak Eni sendiri ya kenapa ya ini?
Karena pertama, kita sangat membutuhkan.
Tidak ada namanya negara yang sukses tanpa inovasinya, tanpa teknologinya, tanpa hasil risetnya.
Pemerintah sendiri juga sudah berambisi ya untuk melahirkan begitu banyak riset riset yang bisa diterapkan.
Keberadaan BRIN inilah sebenarnya juga dikhususkan untuk melahirkan berbagai macam inovasi yang sangat diperlukan.
Bagaimana supaya lebih menarik lagi?
Khusus bagi kaum perempuan seperti seorang Profesor Eni ini di sini.
Ini kalau saya.
Melihatnya budaya kita ya.
Budaya kita masih tadi, kalau perempuan sudah lulus sarjana pun ternyata setelah bekerja ada seorang pasangannya yang menuntut agar tidak usah bekerja begitu.
Dari masyarakat maupun dari diri sendiri mungkin.
Betul, sehingga itu juga salah satu faktor yang menurunkan.
Nah, sehingga kita butuh laki-laki yang pemikirannya itu terbuka.

Dan itu kalau boleh.
Saya katakan itu adalah male champion gitu.
Jadi kita menginginkan adanya sosok yang membuka jalan kita, mendorong jalan kita.
Lalu ada faktor bahwa pemegang keputusan.
Jadi siapa yang mesti duduk di pemegang keputusan itu juga harus didorong banyaknya perempuan.
Terus keterlibatan mungkin misalnya penerima beasiswa itu juga harus didorong lebih banyak perempuan ya.
Kita kasih lebih porsinya untuk perempuan.
Semacam affirmative action mungkin dari awal.
Minimal harus ada berapa persen gitu.
Itu harus dijaga.
Jadi perannya itu didorong.
Terus misalnya di dalam kelompok riset nih.
Di dalam BRIN ini banyak sekali kelompok riset yang hadir.
Nah, kita dorong perempuan untuk menjadi leader dari riset itu.
Sehingga nanti akan bisa menimbulkan apa ya, satu role model.
Dan ini harus banyak diangkat.
Perempuan di kita kan, oh itu masih susah.
Dan dianggap ini sesuatu yang wah keajaiban ya.
Kalau misalnya fokus ke area seperti itu.
Nah, tapi mungkin nggak melihat Prof Enia sendiri.
Ini kan bisa dijadikan role model.
Dan ini pasti ada perjalanan di balik itu.
Apa yang akhirnya ya melahirkan seseorang prof yang dengan memiliki riset yang betul-betul bisa diterapkan.
Dan juga sekarang bagian dari BRIN.
Tapi perjalanannya ke situ kan pasti ada yang mendukung ataupun ada yang mempersiapkan itu semua.
Ya, dorongan keluarga ya.
Dorongan keluarga, ibu saya menginginkan, oh perempuan harus mandiri gitu.
Dan ketertarikan saya juga.
Ketertarikan saya terhadap ya lingkungan.
Terhadap something yang saat itu zaman tahun 80 kita sudah tahu solar cell.
Seperti itu ya.
Ada gaung bahwa Indonesia ini punya.

Nah, itu saya melihatnya tuh kok anu ya, menarik begitu.
Jadi ada apa ya, passion dari saya sendiri untuk memang menggeluti itu.
Nah, nasihat orang lain, ya mungkin being professional.
Jadi tetap di ranah itu terus menerus begitu.
Tapi passion itu apakah dibantu misalnya dengan bukan saja dari keluarga, tapi kan dari lingkungan sekolah.
Apakah ini sesuatu yang memang sekolah juga.
Ikut andil atau meng-encourage ya, mendorong supaya Eni meneruskan lah.
Iya. Faktor itu. Di bidang
Ada, karena ada misalnya kelompok apa sih penelitian ya.
Kalau di sekolah sma.
Itu ada waktu itu?
Dan setelah itu juga saya memang tertarik ke situ.
Jadi ranah energi itu sudah terpatri gitu.
Ke saya sendiri.
Dan mungkin stimulasi dari literasi ya.
Terus kecintaan terhadap lingkungan itu memang ada.
Oh, ini saya nggak boleh buang sampah.
Ini saya harus perhatikan masalah energi saya hemat.
Itu juga terus menerus ada.
Jadi curiosity itu, rasa ingin tahu itu.
Kalau saya lihat kan setiap anak kecil kan memiliki sense of curiosity yang tinggi.
Semuanya ingin dikerjakan.
Semuanya ingin tahu.
Dan mungkin waktu kecil juga punya passion atau hobi.
Tapi sesuatu terjadi dalam masa pertumbuhan sehingga ketika sudah dewasa ada prioritas lain.
Nah, bagaimana Mbak Eni sendiri supaya bisa tetap fokus?
Bidang yang sama konsisten, istiqomah gitu di satu topik gitu ya.
Walaupun STEM katakanlah saya masuk ke teknologi.
Berawal dari sainsnya.
Berawal dari sainsnya, lalu ke teknologi.
Ini memang dorongan lingkungan lalu pengalaman-pengalaman.
Dan ya alhamdulillah lingkungannya terdukung.
Terdukung untuk kita berperan.
Nah, kadangkala saya surprise juga dan appreciate terhadap lingkungan kolega, atasan maupun teman yang selalu mendorong.
Nah, mungkin kita harus menciptakan itu ke semua.
Jadi benih-benih yang ditanam itu.
Bisa tumbuh subur kalau memang terus dirawat, dipupuki.
Diberi kebebasan juga. Iya.
Dan diberikan matahari untuk selalu mendorongnya untuk tumbuh.
Ya, kita istirahat sebentar, Mbak Eni.
Tapi ini menarik sekali ya mengenai bagaimana kita mengharapkan ya lebih banyak lagi perempuan dalam bidang STEM atau Science, Technology, Engineering and Math.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
sudah x kim

kembali bersama insight with desi anwar di studio saya ditemanin oleh prof eni selaku pendidik bidang teknologi proses elektro kimia badan riset dan inovasi mengatasi
kembali bersama insight with desi anwar di studio saya ditemanin oleh prof eni selaku pendidik bidang teknologi proses elektro kimia badan riset dan inovasi mengatasi
Dan Profesor Eni ini merupakan wanita pertama yang menerima penghargaan teknologi.
Dari Bacharuddin Jusuf Habibie atau Bacharuddin Jusuf Habibie Technology Award BJTA.
Ini atas penelitiannya terhadap teknologi fuel cell.
Wow, luar biasa, ini sangat penting ya.
Apalagi sekarang kita ketergantungan kita terhadap yang namanya fossil fuels.
Dan energi yang harusnya semakin lama semakin terbarukan, semakin bersih.
Jadi relevan sekali ya ini.
Kenapa waktu itu tertarik untuk membuat riset mengenai fuel cell?
Dan lebih penting lagi ini fuel cell ini apa sih?
Iya, Mbak Desi. Tahun 2010 ya kira-kira, hampir 10 tahun yang lalu lebih.
Itu saya menerima Habibie Award pertama kali untuk saya.
Itu yang karena basic science-nya.
Jadi karena temuan masalah membran.
Lalu baru setelah itu 2018 saya menerima yang B.J. Habibie Technology Award itu tadi.
Karena sudah mengaplikasikan ke motor, ke mobil, roda empat.
Ya sudah kita buat gitu.
Nah, ini sel bahan bakar sendiri kalau mungkin belum terlalu banyak yang tahu ya.
Karena kita semua pasti menggunakan.
Itu seperti baterai.
Jadi prosesnya adalah elektrokimia, menggabungkan oksigen dan menggabungkan gas hidrogen.
Itu diubah menjadi air, tetapi sekaligus menghasilkan listrik.
Jadi proses itu secara elektrokimia tanpa pembakaran.
Yang bisa didapat untuk digunakan menjadi ke depan kita harapkan menjadi satu energi storage.
Untuk menyimpan ya?
Tapi dan secara ramah lingkungan tentu saja.
Karena hasil limbahnya hanya air.
Dan air pun bisa diminum.
Jadi kita membuat fuel cell ini dari kita misalnya punya gas hidrogen.
Gas hidrogen bisa didapat dari mana pun ya.
Tapi harus diproses.
Setelah itu kita reaksikan di dalam kompartemen itu yang kita sebut fuel cell ini.
Nah, listriknya kita masukkan ke motor listrik gitu ya.
Itu untuk menggerakkan roda.
Nah, dari situlah kita membuat satu mobil roda empat kecil gitu.
Dengan fuel cell mungkin sebesar 1 kilowatt.
Yang kita hasilkan itu sampai dengan 2,5 kilowatt ya.
Lalu kita buktikan bahwa oh, sumber bahan bakarnya itu gas hidrogen.
Dari sistem ini lalu kita kembangkan lagi sebetulnya.
Karena faktor pemakaiannya, pemakaian dari implementasi dari sel bahan bakar ini berbagai macam.
Bisa digunakan di perangkat elektronik, pencatu daya, di transportasi, juga bahkan di industri.
Ini berapa lama Prof Eni melakukan riset ini sampai dikembangkan?
Sudah dari 2004 ya.
Jadi sekitar 19 tahun.
Luar biasa ya.
Dan ini kalau kita lihat ke depan kan sekarang juga semua sudah menuju electric vehicle.
Semua serba berbasis baterai.
Semua serba harus sustainable lah.
Dan tidak menggunakan bahan bakar minyak itu sendiri.
Kalau ditambah hidrogen, jarak tempuh dari kendaraan listrik ini tambah panjang.
Karena dalam satu kompartemen, misalnya saya membuat motor fuel cell itu, satu gas seperti ini bisa menempuh sekali charge.
Ini scalable, sekarang sudah diproduksi.
Karena kalau sekarang kan artinya baterai pakai lithium dan lain sebagainya, ini lebih bagus lagi.
Ini menambah jarak tempuh.
Karena dengan kompartemen yang lebih kecil, dimampatkan gasnya, itu bisa menempuh jarak yang lebih panjang.
Oke, kapan ini bisa di?
Nah, prediksi ataupun

Dari Indonesia itu memprediksikan 2030 baru masuk sektor transportasi.
Jadi ya semoga saya bisa konsisten ya.
Maksudnya pendanaan riset juga harus masuk ke ranah hidrogen technology.
Dan ini juga.
Ada dukungan untuk itu?
Dan ini di bawah BRIN kan sekarang kan?
Di bawah BRIN.
Dan saya melihat justru.
Karena sejak COP 26 dan kita menuju net zero emission itu.

2060 ya, kalau bisa 2050 katanya.
Kalau dalam konsep 2060, itu tahun 2030 utilisasi atau pemakaian dari hidrogen diprediksi sebesar 300-an megawatt, 320.
Lalu 5 tahun lagi naik ke 300.

Tahun kemudian 2040 itu diperkirakan naik ke 27 kali lipat, bahkan sampai 9.
Net zero pada saat kita mencapai 2060 menjadi 52 giga.
Nah, ini demand dari hidrogen terpetakan bahwa kita membutuhkan itu untuk menurunkan emisi.
Nah, ini yang harus kita

Mudah-mudahan apa yang kita inisiasi sekarang ini sudah jadi prototipe gitu ya.
Itu bisa kemudian digunakan.
Yang penting lagi anggarannya selalu.
betul selalu ada
Selama ini nggak ada masalah.
Selama ini kecil-kecil.
Selama ini masih kecil.
Karena saya lihat justru ini harusnya jadi prioritas ya.
Karena salah satu kuncinya itu adalah bagaimana kita mengurangi emisi yang justru keluar dari yang transportasi.
Itu sebagai salah satu produsen emisi gas rumah kaca yang tinggi kan.
Sekarang solusinya kan kita masuk ke kendaraan listrik dulu.
Ke kendaraan listrik, tercipta ekosistemnya, semua mencintai energi, pergantian lifestyle ya.
Makin tertarik ke.
Semua harus ramah lingkungan, apalagi.
Ibu kota baru ini harus semua.
Berikutnya kan penurunan emisi tidak hanya di sektor transportasi, tetapi di industri.
Itu digunakan lebih baik sekarang itu direncanakan di industri.
Jadi nanti penurunan industri akan jauh berkurang.
Emisinya akan jauh lebih berkurang.
Kita sebutnya itu sekarang green hydrogen juga ada. Gitu.
Jadi hidrogen kita bisa dapat dari elektrolisa air ya.
Sistem-sistem seperti itu ini harus diterapkan untuk pengguna hidrogen di industri.
Karena dengan begitu emisinya akan
Dan ini harus dukung karena.
Indonesia sendiri kan memiliki target yang cukup tinggi.
Kalau kita lihat sekarang justru dengan harga minyak semakin tinggi.
Dan juga kebutuhan semakin meningkat.
Ketergantungan kita terhadap fossil fuel ya atau batu bara dan minyak bahan bakar itu kan masih sangat sangat tinggi.
Jadi kita harapkan ini semua bisa digunakan secepat mungkin.
Tapi Prof Eni, dukungan terhadap
Ini terasa sangat baik selama ini, baik dari kolega maupun dari lembaga dan institusi serta pemerintah itu sendiri.
Pendanaan untuk alat alat untuk riset dan lain sebagainya.
Kita harapkan dalam waktu 3 tahun sih bisa tercapai.
Setelah itu harus kita kawal pemberhentian batu bara dan sebagainya ya.
Memang di sisi riset, kalau kita lihat atensi pemerintah terhadap riset tentang energi ini besar.
Ya, kita harus konsisten lah, bukan hanya pas booming saja didanai.
Memang atensinya besar karena kita juga punya target yang cukup ambisius, tapi mungkin.
betul betul betul betul betul betul betul bern ici dan bapak hasilnya juga pening peningan di outlookan mengambil hati hati

sering banyak sekali distraction
Yang di atas tiba-tiba jadi.
Semakin lama semakin ke bawah ya, kita mudah-mudahan.
Kita harapkan fokus terhadap.
Perkembangan inovasi seperti ini.
Ya, Mbak Eni, kita masih ada.
Satu segmen lagi, tetaplah bersama.
Kami Insight with Desi Anwar akan segera kembali. Kembali bersama Insight with Desi Anwar, saya ditemani Profesor Enia Listiani Dewi selaku peneliti dari bidang teknologi.
Dikeluarkan ya, yang ini sudah.
Ada cetak birunya.
Adalah fuel cell yang berdasarkan.
Yang saya lihat ini akan menjadi.
Kalau betul betul bisa diterapkan dan betul betul.
Bisa dijalankan, bisa menjadi salah satu.
Bagaimana kita bisa mengurangi emisi gas.
Rumah kaca yang penyebab.
Pemanasan global dan Indonesia sendiri kan memiliki.
Target cukup tinggi.
Dalam hal ini. Kenapa?
Prof Eni, menurut saya itu.
Sosok yang sangat mencerahkan.
Ini dalam rangka.
Merayakan Hari Kartini adalah.
Masalah dengan memberikan.
Solusi. Saya lihat itu di sini yang.
Engineering, math sekarang.
STEAM, ada arts-nya.
Ini sangat sangat penting menjadi.
Bagian dari pendidikan.
Laki laki dan perempuan.
Tapi untuk semuanya. Ini bagaimana?
Kita tuh betul-betul pendidikan kita.
Yang bisa mendapatkan.
Atau mencarikan solusi terhadap.
Masalah yang real, yang konkret.
Seperti ya ini pemanasan global.
Masalah polusi, masalah.
Sampah, bagaimana mencari.
Bahan energi yang ramah.
Lingkungan dan lain sebagainya. Apakah
Apa yang diajarkan selama ini atau?
Saya melihatnya harus.
Dikenalkan dari dini.
Ini di persis sebelum.
Pandemi 2021 Februari.
Itu ada international.
Saya mewakili Indonesia.
Sebagai delegasi wanita.
Yang hadir di General Assembly.
Dari PBB di New York.
Pada saat itu saya rada kaget.
Judul acaranya itu.
International bukan Women.
Berarti ada emphasize apa fokus.
Di girl dari kecil. Dari anak-anak.
Dan di acara itu saya juga surprise, ternyata apa.
Itu sudah bicara sains.
Dan cukup banyak yang ikut berpartisipasi.
Dari Indonesia sendiri ada berapa?
Dari Indonesia saya kenal malah dari Bali.
Dan dia speech di.
PBB untuk menjelaskan kegiatan dia.
Bahwa dia mengurangi sampah.
Dan aware terhadap.
Yang semacam itu.
Biodegradable seperti itu ya.
Jadi sudah ada.
Ketertarikan dari kecil.
Nah, kalau dari tadi Mbak Desi katakan.
Dukungan kita itu terhadap
Perempuan memang harus dari dini.
Saya juga melihat sekarang itu kan.
Banyak pengenalan kegiatan.
Ke yang lebih mudah lagi.
Yang mendukung sains.
Jadi lebih fun ya belajarnya. Lebih fun, betul.
Mengedukasi mungkin lebih mudah.
Dan saya rasa sekarang sudah.
Mulai banyak bergeliat.
Hanya kita mendorong women-nya nih. Ya, nah ini.
Apalagi di Indonesia ini kita kalau bicara.
Teknologi, siapa sih yang tidak pandai.
Biasanya tapi hanya sebagai.
Tapi kalau masalah membuat programnya.
Codingnya dan lain.
Sebagainya itu biasanya.
Wah, ini sudah bagian dari geeks and nerds.
Jadi seolah olah ini.
Bukan sesuatu yang.
Ya, fun lah.
Bagi perempuan, tapi enggak kan sebenarnya.
Semua anak-anak kan pada intinya.
Bisa diajarkan dan sangat perlu.
STEM atau STEAM ini kan.
Dan saya melihat kurikulum sekarang itu.
Sudah ada bagian coding ya.
Jadi yang di dalam konsep.
Merdeka Belajar itu juga ada.
Coding dan saya mendukung.
Mendukung. Dan kita harus tahu ada.
Dalam masa digital ini.
Sampai dengan 2030 itu kan.
Ada 140 juta.
Orang yang akan.
Dan di sini Karena ada AI nanti.
Ya, perempuan kan rentan nih.
Rentan sehingga kita.
Perlu mendekatkan ini ke perempuan.
Dan kalau pegang HP.
Kayaknya perempuan lebih lama ya.
Tapi di situ harus lebih produktif dong gitu.
Minta, walaupun saya ke anak saya juga gitu.
Ada anak saya yang perempuan itu juga saya.
Sangat mendorong dia untuk melakukan.
Caranya bagaimana membuat aplikasi.
Misalnya atau melakukan coding ya.
Bukan hanya menggunakannya kan.
Itu di kurikulum.
Apa sarjana ada ya.
Dan saya melihat, oh, dia belajar nih.
Tetapi dia sudah karena suka art juga.
Jadi menggambar digital itu sudah.
Sudah bisa dengan sendirinya.
Makanya sekarang bukan STEM lagi ya.
Art, A-nya itu dan.
Prof, kalau di Indonesia ini.
Jumlahnya yang perempuan?
kita penduduknya dua ratus tujuh puluh empat
Dari situ kalau dari angkanya BRIN itu.
Sekitar 4.000 orang perempuan.
Orang perempuan mungkin.
Sekitar 3.000 ataupun 2.000-an.
Karena kebanyakan kan sosial ya.
Sekitar 2 ribuan, lalu angka dari dosen.
Kalau nggak seingat saya ada 120.
Kalau dari situ taruhlah separohnya.
Berarti sekitar 50 ribu.
Tambah cuman ya paling 50.
Dari 247 juta.
Jadi sangat sangat kecil sekali ya.
Proporsinya. Ini bagai.
Misalnya dalam lingkungan itu sendiri.
Dalam institusi, apakah ada.
Membuat lebih susah.
Untuk masuk ke bidang.
STEM atau STEAM bagi perempuan atau
Sebenarnya sama saja tantangannya.
Dan sama saja ya. Karena kadang-kadang.
Yang juara kelas itu.
Kan perempuan ya. Dan apalagi.
Ya, betul tadi. Biasanya.
Kalau lulus ini S1.
Itu kebanyakan ya mereka.
Kalau saya melihat.
Belum terlihat karir path-nya.
sehingga dia tidak merasa di situ
Rasa kan bisa the next Steve Jobs, bisa.
Itu yang kita dorong.
Bisa menciptakan sesuatu yang sangat.
Sangat berguna kan?
Ini kalau saya melihat memang.
Ada ya di kita itu.
Tapi semoga dengan adanya.
Dan sebagainya. Itu kan peran perempuan.
Banyak. Dan dari kecil juga.
Sudah mendapatkan exposure.
Terhadap coding atau bagaimana.
Membuat aplikasi sesuatu, anime dan.
Anak-anak milenial sekarang.
Menurut Mbak Eni jauh.
Lebih ini ya, mereka lebih.
Dia lebih Nggak gaptek ya yang jelas ya.
Saya juga belajar dari anak saya.
Malah yang kemarin itu bagaimana menggambar digital.
Saya juga suka gambar.
Tetapi biasa ya.
Hard copy gitu. Jadi kalau dia
Sudah soft file dan ini.
Saya rasakan, oh berarti ada peningkatan.
Nih ketertarikan itu.
Tapi apa skill skill yang diperlukan?
Atau diasah dan harus dipupuk.
Kalau kita ingin memasuki STEM ini.
Career path lah istilahnya.
Karena ya bukan hanya.
Kalau sudah lulus atau sudah.
Wisuda melakukan sesuatu yang di luar itu.
Tapi terus menerus berkarir sehingga.
Akhirnya bisa menciptakan sesuatu.
Berinovasi, membuat sesuatu yang bermanfaat.
kalau saya lihat apa ya perempuan itu
Harfiahnya itu kan ulet, telaten, teliti ya.
Dan bisa konsisten juga gitu.
Sehingga ini satu skill yang.
Bisa menjadi dasar.
Dari perpindahan ke digitalisasi.
Transformasi digital itu.
Dan mau nggak mau harus ke sana.
Selain digitalisasi pun otomatisasi, robotik.
Itu kan semua pasti ada.
Nah, ini juga harus tadi memang kalau yang.
Generasi sekarang dipaksa langsung begitu.
Ke yang generasi berikutnya untuk bisa.
Mengadop itu dan menyukainya.
Kan ini faktor kesukaan ini yang paling anu.
Kalau dengan anak-anak sendiri bagaimana?
Supaya mereka juga tertarik dengan bidang STEM ini.
mereka sudah kelihatan lumayan terang
Saya tidak pernah, ya ketiga-tiganya di STEM.
Informasi, ya, bioteknologi, dan mungkin yang terakhir.
Tertarik kepada chemicals, jadi ada di STEM.
Tapi saya tidak pernah menyuruh mereka belajar.
Nah, ini mungkin karena lingkungan yang mendukung.
Karena mendapatkan exposure dari kecil dan juga.

Curiosity-nya itu betul-betul ada diarahkan.
Lebih kepada tadi, memberikan kebebasan untuk berpikir.
Tidak membatasi dan pasti dunia kan sekarang ada di genggaman.
Sehingga kita batasin juga mereka pasti mencari gitu.
Nah, dorongan untuk ketertarikan ini perlu diasah.
Dan saya pikir pemerintah kan banyak sekali ya program-program.
Di apa misalnya kejuaraan e-sport.
Kejuaraan apa pun gitu.
Nah, ini sebetulnya memang stimulan sih.
Stimulan yang kalau saya pengalaman saya.
Oh, saya mendapatkan award itu juga karena stimulan.
Dari orang lain.
Dan apalagi nanti kalau misalnya hasil dari fuel cell ini.
Bisa diterapkan dan digunakan oleh semua orang, pasti rasanya.
Kan juga kita berterima kasih dan Mbak Eni kan sangat bangga kan pasti ya.
Punya mimpi membangun apa ya, kota hidrogen.
Mungkin di ibu kota baru kali ya.
Iya, kita dukung.
Dan semoga anggarannya juga dari segi dukungannya terus berjalan.
Sehingga apa yang dicita-citakan karena blueprintnya sudah ada.
Dan ini sudah terbukti ya kalau bisa diterapkan ya inovasi ini.
Sekali lagi Prof Eni, terima kasih banyak.
Semoga bisa menjadi role model untuk kita semua khususnya.
Bagi anak anak perempuan di sana yang STEAM ya.
Hal yang sangat-sangat penting skills yang kita miliki karena banyak sekali masalah.
Yang kita bisa carikan solusinya kalau kita fokus ke area STEAM itu sendiri.
Prof Eni, terima kasih dan demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.com.
Dan di YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.
Jangan lupa masih ada pandemi ya.
Jaga protokol kesehatan kita, jaga jarak, rajin cuci tangan, pakai masker, dan hindari kerumunan.
Sampai jumpa, stay safe, bye bye.